Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya.
Wida, sejauh ini apa hasil penyelidikan sementara olah TKP di lapangan?
Ya, Elvira, olah TKP memang baru saja dilaksanakan oleh tim Labfor Mabes Polri.
Cabang Polda Jawa Timur.
Berkisar pada pukul 11.00 waktu Indonesia Barat.
Di mana kalau informasi di media sebenarnya olah TKP ini akan dilaksanakan pukul 9 pagi.
Namun ternyata tim Labfor ini datang sekitar pukul 11.00 waktu Indonesia Barat.
Dimulai dari mulai identifikasi lokasi tepat di belakang saya ini.
Tim Labfor ini melakukan pemotretan bagian luar.
Kemudian juga dengan membawa dua saksi kejadian kemarin.
Di antaranya satu adalah penghuni yang selamat.
Ini masuk ke dalam pintu dorong atau pintu hijau yang berada di belakang saya.
Di mana ini merupakan satu-satunya akses keluar utama dari rumah dua.
Lantai yang dulunya memang adalah studio musik ini.
Kemudian tim Labfor beserta saksi memasuki ruangan.
Berkisar sekitar setengah jam, tim Labfor ini mengeluarkan beberapa benda yang kami dapat kenali.
Itu merupakan bangkai dari kompor gas.
Kemudian juga ada tabung LPG 5 kg.
Juga ada semacam serabut kawat gitu.
Di mana dugaan sementara itu adalah kabel.
Kabel yang terbakar.
Dan berikutnya barang-barang tersebut yang dikeluarkan ini dibawa oleh tim Labfor ke mobil yang berikutnya akan dilabkan atau dilaboratoriumkan.
Sampai saat ini tim Labfor kemudian juga tim olah TKP belum rilis apa sebenarnya penyebab kebakaran yang menewaskan 8 orang tersebut.
Dan memang masih menunggu hasil dari laboratorium.
Sementara sampai saat ini memang masih.
Beberapa penghuni yang sejak tadi malam.
Ini 12 penghuni yang selamat ini mendapatkan perawatan di dua rumah sakit di Surabaya.
Saat ini sudah beberapa sudah pulang.
Dipulangkan ke keluarganya.
Atau juga ada yang beberapa di sekitar lokasi kejadian.
Dan proses ini pun juga terus menjadi evaluasi beberapa dinas terkait di pemerintah Kota Surabaya.
Termasuk juga tim pemadam kebakaran.
Bagaimana proses pemadaman.
Kemudian juga antisipasi dari warga.
Ini juga diharapkan.
Salah satunya yang disoroti adalah ketersediaan sumur darurat.
Di mana di setiap kelurahan seperti yang diprogramkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Setidaknya ada 1 hingga 2 sumur darurat di kelurahan.
Sehingga bila mana terjadi kejadian seperti kemarin.
Ada kebakaran ini.
Ada proses pertolongan pertama dari pihak warga tanpa harus menunggu tim pemadaman.
Tim pemadam kebakaran terlebih dahulu untuk bisa membantu memadamkan.
sebelumnya juga beredar informasi
Langkah pemadam kebakaran dalam upaya memadamkan api juga kemarin itu dinilai belum maksimal.
Tapi pihak pemadam mengatakan memang informasi yang mereka dapatkan kurang jelas dari warga.
Warga sebenarnya memastikan tidak ada orang lagi.
Tidak ada penghuni kos lagi yang berada di dalam bangunan.
Apakah ada klarifikasi dari pihak pemadam kebakaran?
Saya kurang jelas mendengar suara Anda.
Namun mengenai proses pemadam kebakaran memang ada sedikit.
Bahasan di masyarakat bagaimana proses pemadaman ini, ternyata di dalam ini ada 8 jenazah yang diketahui ketika proses pemadaman selesai.
Namun seperti anggota dewan.
Yang tadi ikut memantau di kawasan.
Atau di sekitar lokasi bencana.
dprd kota surabaya ini tetap mengapresiasi tim pemadam kebakaran kota surabaya

Ini tetap mengapresiasi tim pemadam kebakaran Kota Surabaya.
Elvira bisa melihat di belakang saya.
Ini adalah lokasi kejadian di mana di sekitarnya ini adalah kawasan padat penduduk dan juga padat perumahan.
Namun kebakaran hebat yang terjadi kemarin.
Ini di mana api sampai naik ke lantai 2.
Ini tidak merembet ke kanan, kiri, depan, belakang.
Padahal tempat saya berada ini adalah termasuk gang dengan kepadatan.
Kerapatan rumah yang sangat luar biasa, di mana kanan kiri rumah yang terbakar ini juga.
Terbuat atau rumahnya komponennya banyak kayunya, ini sama sekali tidak terbakar.
Jadi tetap saja tim pemadam Kota Surabaya.
Ini tetap mendapatkan apresiasi karena yang pertama.
Ini sampai di lokasi kejadian 4 menit sesudah dari mendapat laporan dari warga.
Yang kedua adalah api ini bisa segera dipadamkan tanpa merembet ke sekitar kawasan.
Di mana sekali lagi kawasan ini adalah padat penduduk dan juga padat perumahan.
Di mana banyak komponen rumahnya ini terbuat dari kayu.
Baik, Wida Subianto langsung dari Surabaya, Jawa Timur.